Dinas Kesehatan Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah sudah menerima permintaan ambulans dari Kepolisian Resor Cilacap sejak akhir April lalu.
Berkaitan dengan eksekusi terpidana mati jilid ketiga.
Saat ini 17 unit mobil ambulans sudah disiapkan beserta pengemudi untuk mengantar jenazah terpidana mati ke tujuan pasca eksekusi. Kalau itu warga negara Indonesia itu ya bangga.
Semua pihak yang terlibat dalam pelaksanaan eksekusi sudah siap, tinggal menunggu kejaksaan menentukan hari dan juga jumlah terpidana yang akan dieksekusi.
Dinas Kesehatan dalam eksekusi ini adalah pengangkutan jenazah dari tempat eksekusi sampai ke tujuan.
Kalau itu warga negara Indonesia itu ya sampai ke rumah duka, warga negara asing sampai ke bandara.
Yang kami siapkan 17.